Dimas tuh bangun dong, Mas. Jangan tidur-tiduran terus. Sampai
apa yang kapan hidup kita mau kayak gini mas
Malesan, cari kerja dong, cari uang.
Mau cari kerja apa?
Jangan kau pikir aku males-malesan, aku juga sibuk cari kerja.
Tapi kalau nggak dapet ya mau dibilang apa?
Sibuk, sibuk, sibuk, sibuk ngapain? Sibuk tidur.
Ini si Dimas nih ya, emang dari dulu paling pintar kalau suruh jawab.
Udah. Sekarang udah aman, lu boleh turun.
penjahat kayak lu tuh emang harusnya
Dibiarin mati, kalau nggak nyempet-nyempetin dunia aja.
Udah, diem, udah.
Eh, kamu saya lihat masih sehat walafiat, badan seger buger.
Tapi kenapa kamu cari uangnya dengan cara yang tidak halal?
Mas, saya baru kali ini nyopet, Mas. Itu pun karena terpaksa.
Alah, maling selalu ngaku kayak gitu, Kak. Lu jangan percaya.
Bener, Mas. Saya benar-benar terpaksa.
Ini karena istri saya mau ngelahirin di rumah. Saya nggak punya uang.
Ah, bohong aja lo.
Sekarang aja saya bingung. Istri saya pasti menderita di rumah.
Udah deh, mendingan sekarang lu cabut daripada tuh orang-orang ke sini malah kita berdua yang repot.
Bentar, bentar, bentar, bentar.
Tadi kamu bilang istri kamu benar-benar mau melahirkan.
Iya mas, sumpah demi Allah.
Dan kamu benar-benar lagi susah nggak punya uang.
Masa mesti demi Allah lagi?
Kah, mau istri yang lahirin kek, mau neneknya kawin lagi kek, mau kakeknya cerai, itu bukan urusan kita.
Dim, sekarang banyak orang yang mukanya baik, yang mukanya polos, tapi dia itu ternyata penjahat.
Tapi tenang aja, gue gak bakal gitu aja percaya sama dia.
Dia harus bisa ngebuktiin semua omongannya dia.
Kalau dia bohong, kita seret ke polisi.
Lu selalu kayak gitu, Kak.
Udah deh, naik deh.
Istri mau melahirkan malah pergi.
Aduh, Bu, saya nggak tahan.
Bener, bener Mas, saya nggak bohong, bener. Saya lagi menderita, bener.
Budi.
Juga sih kurang kerjaan.
udah mau datang
Doni, kamu dari mana aja sih? Istri kamu mau melahirkan.
Tapi.
Tapi saya belum punya uangnya.
Istri mau melahirkan dia tinggal pergi.
Mendingan sekarang kita bawa istri Mas ke bidan.
Masalah biaya Mas tenang aja.
Kalau Mas nggak nolong kita, kita nggak tahu akan jadi seperti apa.
Saya juga mau minta maaf sama Mas karena udah berprasangka buruk.
Memang saya yang salah, apa-apa.
Alhamdulillah sekarang kan semuanya udah beres.
Kalau gitu, Mas, Mbak, saya dan adik saya mau pamit.
Terima kasih ya, Mas.
Maaf sebelumnya kalau kita berdua udah ngerepotin Mas-mas.
Biar Allah yang membalas semuanya.
Saya mau ngucapin terima kasih sekali.
Lagi.
Kan menolong itu udah kewajiban setiap orang.
Tapi saya mau pesen satu sama Mas.
Jangan sekali-sekali lagi Mas melakukan hal yang jahat.
Meskipun itu untuk kepentingan yang baik.
Saya takut mati dikeroyok orang.
Kalau gitu kami permisi dulu ya, Mas.
Seandainya semua orang baik seperti mereka.
Pasti di dunia ini gak ada orang miskin kayak aku.
Kalau anak kita, kita namain Raka atau Dimas.
Akhirnya satu masalah selesai juga ya.
Mudah-mudahan sampai Jogja kita nggak kena masalah lagi.
Amin, insya Allah Dim, insya Allah.
Cari penginapan dong.
Nanti kalau udah ada penginapan gue bangunin ya.
Lo bisa berubah jadi orang yang lebih baik.
jangan tidur tiduran terus
Jangan tidur-tiduran terus. Sampai kapan hidup kita mau kayak gini, Mas? Bangun! Mas, bangun!
Cari kerja dong, cari uang.
Mau cari kerja apa?
Jangan kau pikir aku males-malesan.
Aku juga sibuk cari kerja.
Tapi kalau nggak dapet ya mau dibilang apa?
Sibuk, sibuk, sibuk.
Sibuk ngapain? Sibuk tidur.
Ini si Dimas nih ya, emang dari dulu paling pintar kalau suruh jawab.
Atau jangan-jangan kamu udah gak sayang lagi ya sama aku?
Kamu sengaja ya mau ngancurin hidup kita ya?
Kalau gitu percuma dong kita nikah.
Katanya sayang sama aku, katanya cinta sama aku.
Istriku, kasih aku waktu lagi ya. Aku janji akan cari pekerjaan ya.
Butuh waktu apa lagi? Aku tuh ngasih kamu waktu tuh udah banyak banget sampai sekarang.
Udah deh, kalau kamu gak bisa kerja-kerja juga, mendingan pulangin aku aja ke orang tua aku.
Orang tua kamu itu kan jauh di Surabaya.
Mau naik apa? Aku kan nggak punya uang. Cari kerjaan aja aku jalan kaki.
Ih, jadi kamu mulangin aku beneran?
Ya udah istriku, kalau gitu nanti kita ke Mas Raka aja ya.
Siapa tahu kalau ada kamu, Mas Raka bakal mengasih pekerjaan, ya.
Udah jangan marah, ntar gak cantik lagi.
Ih, lihat tuh kan masih tetap cantik.
Raka, aduh kakak gue makin ganteng aja.
Jangan bertele-tele ya. To the point aja. Waktu saya nggak banyak nih.
Gini kah, gue udah janji sama istri gue kalau gue nggak dapet pekerjaan, istri gue mau ceraiin gue.
Jadi tolong dong, Kak, kasih gue kerjaan.
Ya, kerjaan apa kayak di perusahaan lo itu, ya.
Jangan ketawa. Bisa bahasa Inggris nggak?
Jangan ketawa. Bisa nggak?
Kan gue setiap pelajaran ekonomi bolos terus, Kak. Masa nggak tahu sih lu ah.
Ya, gimana ya? Pakai kalkulator aja gua nggak bisa.
Yang lain dong, Kak. Susah-susah banget sih syaratnya.
Ya nggak bisa dong, Dim. Itu syarat dari saya. Kalau kamu nggak bisa, ya saya nggak bisa bantu.
Jangan sentuh saya.
Gue jadi supir lu aja deh, gak apa-apa ya.
Dimas, ini semua tuh gara-gara kamu kenapa kamu jadi kayak begini sekarang.
Waktu kamu masih muda, kenapa kamu malah malas-malesan? Ngelawan orang tua terus.
Nggak pernah belajar. Tahu rasa kan sekarang?
Mas Raka, kalau Mas Raka nggak mau ngasih suami saya kerjaan, boleh nggak kami mau pinjam uang Mas Raka dulu?
Buat beli susu anak anak kami.
Mas Raka. Kasian dua-duanya belum minum susu, Mas Raka, udah 2 minggu. Ya, Mas Raka ya.
Asal kamu tahu ya, saya tuh capek ngasih dia terus. Kalau saya pinjemin uang, uangnya nggak pernah kembali. Maaf, waktu saya habis.
Kak, tolong dong, Kak. Raka! Raka! Raka!
Tega banget lu Raka sama gua.
Mana susu? Mana susu? Mana susunya?
Susunya nggak ada, sayang.
Ih, kamu tuh dasar ya, laki-laki nggak bertanggung jawab.
Udah tau punya anak dua kayak gini.
Bukannya cari uang kerja buat beli susu.
Ya gimana dong, belum dapat kerjaan juga.
Kamu tahu nggak? Kesabaran aku tuh udah habis.
Pokoknya aku nggak mau tahu. Mulai hari ini aku mau pergi. Hari ini juga aku mau pulang ke Surabaya.
Tapi kan aku gak punya uang.
Kamu gak usah bingung, aku bisa cari uang sendiri dan kamu gak perlu tahu aku dapat uang dari mana.
Malang bener nasib gua.
Tinggal bini.
Jangan siram aku, sayang, jangan siram aku.
Apaan sih mah? Ngagetin jangan siram, jangan siram apa sih?
Raka, lu jahat banget sih.
Kok gue mimpi buruk gak dibangunin?
Giliran gue mimpi bagus aja dibangunin.
Eh, lu aneh, mana gue tahu lu mimpi bagus, mimpi buruk.
Udah, pokoknya sampai Jogja lu gak boleh tidur lagi, temenin gue.
Jadi gue serba salah tau gak sih?
Kalau gitu kita cari makan deh biar gua nggak ngantuk ya.
Enggak ah, capek deh apa-apa dikit makan tidur makan tidur.
Pelit banget sih lu.
Udah, lo makan angin aja dulu.
Katanya suruh makan angin.